Karena terus mengancam ingin membunuh ibu kandungnya, seorang pria di Sukabumi terpaksa dikurung dalam sebuah kandang berukuran 2 x 1 meter dalam posisi jongkok.
Sebelumnya pemuda itu sempat dirawat di rumah sakit jiwa namun kembali kambuh dan membahayakan warga.
Dirman, warga Kampung Babakan Tonjong, Desa Tonjong, Kecamatan Palabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, sudah mengalami gangguan jiwa sejak 4 tahun terakhir.
Pria berumur 25 tahun ini terpaksa dikurung dan dikerangkeng dalam kandang berukuran 2 x 1 meter dalam posisi berjongkok.
Di bawah kandang ada sebuah kolam yang berfungsi sebagai toilet baginya.
Oleh warga, Dirman dikurung dalam posisi jongkok karena jika Dirman dibiarkan berdiri, ia akan merusak kandang dengan kaki atau giginya.
Menurut keluarga, Dirman sering mengamuk dan mengejar orang tuanya sendiri untuk dibunuh.
Ia juga kerap merusak rumah tetangganya.
Warga yang khawatir akhirnya sepakat membuat kerangkeng untuk Dirman.
Yang tak kunjung sembuh meski sudah beberapa kali diobati dengan medis ataupun non-medis.
Orang tua Dirman awalnya sudah tak kuat dan sempat membiarkan Dirman tanpa diberi makan di dalam kurungannya. Nah, cekelan. Enggak. Kalau berdiri.
Dikasih makan, waktu dulu mah itu ya saya itu kan masuk emosi, ke ibunya udah aja dikasih makan lah, sana mati aja lah.
Kan begitu saya sudah menjadi kesal.
Tapi sekarang dikasih ya, Pak?
Sekarang dikasih 2 kali, 3 kali.
Dirman sempat mendapatkan pengobatan di Rumah Sakit Jiwa Cilendek Bogor dan hidup normal selama 8 bulan.
Namun tak lama penyakitnya kambuh lagi.
Aparat desa dan kepolisian telah berkoordinasi agar Dirman bisa dirawat di rumah sakit tanpa harus membebani keluarganya yang sudah tidak memiliki uang lagi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.